Dengan slogan Pamekasan Hebat, kabupaten yang satu ini terus berjuang demi yang terbaik bagi masyarakatnya.
Di bidang pelayanan kesehatan, pemerintah Kabupaten Pamekasan Senin pagi serentak mendistribusikan mobil sehat sigap yang digelar di masing kecamatan. Pak Camat dimohon untuk menempati.
Salah satunya di Kecamatan Kota.
Dari 178 mobil Sehat Sigap, Kecamatan Kota mendapatkan 9 buah mobil yang diserahkan secara simbolis kepada masing-masing kepala desa.
Pemberian mobil sehat sigap disambut baik oleh kepala desa.
Alimudin selaku Kepala Desa Jalmak mengaku terbantu dan siap melayani masyarakat dengan adanya mobil tersebut.
Kepada Bapak Presiden dengan Bapak Gubernur, Bapak Bupati Baddrut Tamam, saya berterima kasih. Khususnya juga kepada Pak Camat, ya Pak Rahmat yang selaku pemimpin saya langsung, saya berterima kasih, saya diberi mobil sehat ini. Saya siap untuk melayani masyarakat seluruh desa Laten. Bahkan mungkin ada di luar desa, kebetulan ini bersamaan sakit, saya bawa. Jangan khawatir.
Sementara itu, Camat Kota meminta agar desa betul-betul memanfaatkan mobil tersebut sesuai peruntukannya.
Beberapa hari ini kita mendengar di media massa ada kecelakaan yang menggunakan mobil siaga desa.
Tetapi ketika diperiksa dia tidak bawa pasien, justru berisi yang lain.
Oleh karena itu, agar para kepala desa dapat mengambil pelajaran.
Dari kondisi ini dan memanfaatkan mobil siaga desa ini untuk peruntukannya.
Kabupaten Pamekasan terus berikhtiar demi yang terbaik.
Merubah kabupaten yang biasa-biasa menjadi yang luar biasa memerlukan keikhlasan, kesabaran, etos kerja, tekad, dan keseriusan semua pihak dalam melakukan perjuangan untuk mewujudkan cita-cita.
Pemerintah di Kabupaten Pamekasan memiliki 5 prioritas di bidang kesehatan.
Kabupaten Pamekasan memiliki layanan kesehatan yang excellent yang biasa kita sebut dengan layanan Pamekasan Call Care.
Layanan Pamekasan Call Care ini untuk memberikan kepastian kepada masyarakat bahwa kesehatannya terjamin dengan servis yang excellent.
Semua rumah di kabupaten ini kita tempeli stiker.
Semua tempat publik di Kabupaten Pamekasan juga akan kita tempeli stiker.
Di beberapa tempat-tempat yang lain juga akan kita.
Beri publikasi yang cukup untuk kemudian masyarakat bisa tahu bahwa jika sakit, jika kecelakaan, jika mau berkonsultasi kesehatan bisa cukup telepon dengan nomor telepon yang sudah ada dan ditempel di semua rumah.
Baddrut menyampaikan banyak terima kasih kepada semua pihak yang telah berkomitmen untuk bersama-sama bergotong royong menyatukan hati dan pikiran untuk berikhtiar menggeser kabupaten biasa menjadi luar biasa.
Dengan adanya mobil sehat sigap serta call center pelayanan kesehatan dapat menjadi alat pemerintah untuk memberikan layanan yang profesional dan sebagai bukti kesungguhan kepada masyarakat.
ahmad zaini zain pamekasan jawa timur
Pamekasan, Jawa Timur.